Dan ada dugaan bahwa jaringan pelaku yang memasarkan vaksin palsu ini bisa menerobos sistem pengawasan distribusi vaksin.
Vaksin merupakan bahan antigenik untuk menghasilkan kekebalan aktif terhadap suatu penyakit dan tidak bisa dibeli oleh masyarakat secara umum.
Peraturan pemerintah pun telah mencantumkan distribusi vaksin bersifat setengah tertutup.
Secara umum, vaksin diproduksi dan didistribusikan oleh perusahaan resmi yang ditunjuk pemerintah.
Vaksin kemudian disebar ke rumah sakit dan rumah vaksin oleh kurir dengan standar pengemasan yang sudah ditentukan.
Pusat mesannya itu langsung ke distributor resmi yang terdaftar di Indonesia, lalu didistribusikan ke cabang-cabang melalui kurir. Kurir kami biasanya membawa cooler box dengan ada suhu termometer tertentu. Di situ kita bisa lihat kualitas vaksinnya ya. Jadi vaksin itu normalnya supaya tidak rusak dijaga di suhu 2 sampai 8 derajat Celcius.
Dokter yang memesan vaksin harus melapor kepada Dinas Kesehatan dan Puskesmas terdekat.
Namun, pengawasan yang ketat ini diduga dapat diterobos jaringan pemalsu vaksin yang bekerja secara terstruktur.
Jadi kalau ini resmi, kan kita lapor pajaknya.
Jadi berarti kalau toh misalnya ada kebocoran, ini sudah terstruktur semua.
Yang percaya.
Dan lain-lain kan.
Jadi ada, karena nggak mungkin kan.
Sekarang begini, kalau misalnya kita yang vaksin yang BCG, kita harus laporkan dari sini.
Berapa yang divaksin BCG, berapa keluar dari ini kita lapor ke puskesmas atau dinas.
Sisanya musnah kan?
Tersebarnya vaksin palsu ini meresahkan masyarakat, terutama yang memiliki anak balita.
Ini kan perawatannya harus yang benar-benar bagus ya.
Begitu. Kemarin kalau nggak salah baru beberapa hari yang lalu ya ada vaksin yang di daerah Tangerang.
Ya bahaya banget sih.
Meski belum ada laporan efek negatif vaksin palsu,
Anak tetap dirugikan karena tidak mendapat manfaat kekebalan tubuh yang seharusnya didapat dari vaksin.
Pemalsuan vaksin yang sudah berlangsung sejak tahun 2003 membuat peneliti vaksin di Avian.
Influenza Research Center Universitas Airlangga khawatir penyebabnya kandungan dalam formulasi vaksin palsu dinilai bisa membahayakan perkembangan anak-anak.
Peredaran vaksin palsu dinilai telah melanggar standar yang ditetapkan Organisasi Kesehatan Dunia WHO.
Karena dipalsukan, vaksin tidak bisa menimbulkan respon antibodi.
Ketika ada infeksi, tubuh tidak bisa bertahan.
Ini harus betul-betul menjadi perhatian semua pihak.
Bukan hanya Depkes, bukan hanya.
BPOM atau polisi.
Tapi semua harus mengikuti.
Saya melihat ini adalah kasus orang-orang terpelajar.
Mulai dari pembuatan sampai pada distribusi di tingkat bawah.